Donald John Trump telah terpilih menjadi Presiden Amerika Serikat ke-4.
Kemenangan Trump ini pun menjadi sorotan dunia.
Sejak masa kampanye, Trump telah mengeluarkan kebijakan-kebijakan yang kontroversial.
Padahal sebagai salah satu negara dengan kekuatan ekonomi terbesar di dunia.
Arah kebijakan luar negeri Amerika Serikat tentu akan sangat berpengaruh pada geopolitik dan ekonomi dunia.
Nah, seperti apa wajah baru Amerika Serikat di bawah kepemimpinan Trump?
Dan sejauh mana dampaknya terhadap tatanan global, termasuk terhadap Indonesia.
Ini akan menjadi bahasan Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Donald Trump semakin memantapkan langkahnya menjadi Presiden Amerika Serikat.
Setelah unggul dalam pemilihan suara elektoral pada Senin lalu.
trump unggul dengan meraih tiga ratus empat puluh dua
304 suara elektoral, sedangkan Hillary Clinton hanya meraih 227 suara.
Hasil pemilihan elektoral ini akan disahkan secara resmi pada 6 Januari mendatang dalam sebuah sidang gabungan Kongres.
Pemilihan Presiden Amerika Serikat merupakan salah satu sistem pemilihan umum yang paling kompleks.
Perjalanan kandidat presiden diawali dengan memperebutkan nominasi atau pencalonan dari dua partai terbesar.
Republik dan Demokrat yang dimulai sejak Februari lalu.
Pencalonan kemudian dilanjutkan dengan konvensi nasional partai untuk menetapkan calon presiden.
Konvensi Nasional Partai Demokrat pada Juli lalu menetapkan Hillary Clinton sebagai calon presiden.
Sedangkan Partai Republik mengajukan Donald Trump menjadi calon presiden.
Kemudian dua pasangan calon presiden dan wakilnya melakukan kampanye yang diikuti debat nasional.
Amerika tidak menggunakan sistem pemilihan langsung.
Keunggulan kedua calon presiden.
Dibuktikan dalam pemilu pada 8 November lalu.
Pemilihan presiden Amerika dilakukan berdasarkan sistem Electoral College atau Dewan Elektoral.
Yaitu hanya suara elektoral atau dewan pemilih yang dihitung.
Selanjutnya, Trump akan dilantik sebagai presiden ke-45 Amerika Serikat dalam inaugurasi pada 20 Januari 2000.
Masih bersama Insight, Amerika Serikat merupakan salah satu penguasa pangsa pasar perdagangan terbesar di dunia.
Kebijakan perdagangan yang diterapkan Amerika Serikat tentu saja akan sangat berpengaruh bagi Indonesia.
Dan juga seperti apa sih karakter President elect atau presiden terpilih Donald Trump.
Serta bagaimana peluang dan tantangan yang akan dihadapi oleh Indonesia dalam hubungan kerjasama dengan Amerika Serikat.
Kita telah bersama dengan Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
DPR RI Fadli Zon untuk membahas lebih lanjut ya fenomena Donald Trump.
Ini yang disebut the Trump Effect. Pak Fadli, apa kabar? Terima kasih telah bergabung bersama saya.
Ini semua survei, koran, semua menyatakan dan seluruh dunia berantisipasi Hillary Clinton akan menang.
Tapi ternyata Donald Trump yang menang. Kaget atau tidak?
Saya tidak kaget. Saya dari tahun lalu ketika bulan September 2015.
Kami baru saja selesai waktu itu ada Speakers Conference di United Nations, di PBB.
Dan saya waktu itu bersama Ketua DPR, saya sampaikan kepada Ketua DPR.
Sambil mengisi waktu kita ketemu dengan Donald Trump.
Jadi besoknya kami ketemu, saya lihat memang Donald Trump ini orang yang hangat ya.
Dan mereka siapkan makan siang yang cepat gitu ya. Ngobrol-ngobrol semuanya hangat lah.
Dan impresinya terhadap Indonesia bagus.
Saya yakin Donald Trump ketika itu menang.
Tapi apa persisnya yang membuat Anda yakin di mana hampir kebanyakan media polling survei itu mengatakan dia pasti kalah?
Pertama, saya kira ini zaman zaman yang sudah berubah. Ya.
Kita melihat bahwa apa yang dilakukan oleh Trump itu dari sisi komunikasi politik yang berbeda, out of.
strategi kampanye juga berbeda

barang barang yang besar seperti untuk foreign policy

Saya melihat juga tentu ada faktor-faktor.
Dia ini orang dari luar partai, bukan bagian dari oligarki, bahkan dia sebetulnya lebih condong ke Demokrat kan, orang Demokrat sebelumnya.
Yang kemudian berusaha untuk mendapat dukungan dari elit-elit dari Partai Republik.
Dan tentu sejumlah faktor lain karena Hillary juga dilihat sebagai perempuan, walaupun ini bukan persoalan gendernya saya kira.
Tapi mungkin karena dia bagian dari elit politik, kemapanan.
Sebelumnya. Dan saya kira untuk menjadi wanita pertama presiden Amerika itu butuh betul-betul orang yang luar biasa kuat dan tidak punya satu kelemahan. Dan dia punya banyak
Banyak masalah ya, ada emailnya dan lain sebagainya.
Faktor komi kan juga sangat penting.
Pak Fadli Zon, karena karakter lah ini yang merupakan sesuatu yang ditakuti lah khususnya.
Ya, kebanyakan.
Apalagi sekarang di Amerika Serikat, di mana demografinya di situ kan ada orang dari Meksiko, Hispanik, orang dari Asia dan lain sebagainya.
Nah, Presiden Obama sendiri mengatakan bahwa dia itu tidak memiliki temperamen untuk menjadi seorang presiden.
Misalnya Hillary Clinton mengatakan dia terlalu volatile, unpredictable, dan lain sebagainya.
Anda sendiri yang mengenal ini.
Sebenarnya Saya tidak kenal juga, baru sekali ketemu.
Ini yang ketika ketemu tadi disebutkan bahwa ada kehangatan.
Nah, ini sebenarnya.
Melihat itu bagaimana karakter ini?
Saya mau cerita juga, Mbak Desi.
Tahun lalu itu Duta Besar Amerika Robert Blake, ya, setelah saya kembali dari Amerika datang ke kantor saya.
Kami empat mata aja bicara.
Beliau mengatakan begini, waduh, itu yang namanya Trump itu is a joke, dia bilang.
Ini benar-benar badut lah.
Mungkin 2-3 minggu lagi juga akan hilang dari peredaran politik Amerika.
Kata dia gitu.
Terus saya katakan sama Duta Besar Blake, jangan menganggap enteng.
Saya kira orang ini menarik gitu perhatian publik Amerika.
Dan saya punya keyakinan orang ini bakal menjadi presiden Amerika.
Itu saya katakan di September 2015 kepada Duta Besar Amerika waktu itu.
Dan saya kira karena mereka ingin ada orang yang firm, yang berani mengatakan sesuatu.
Ya, meskipun kontroversial.
Jangan bicara substansinya.
Karena di Amerika kan sering kali juga belum tentu apa yang diucapkan dalam kampanye dilakukan.
Ini kan yang mereka harapkan bahwa Donald Trump sebagai seorang inilah calon presiden akan sangat berbeda dengan kalau dia sudah menjadi presiden.
Tapi kenyataannya dia dalam pilihan orang-orang kuncinya sekarang di Gedung Putih itu sudah menunjukkan hal yang mengkhawatirkan.
Nah, dia kan memang melontarkan kata-kata yang kontroversial ya.
Tapi terus terang, Pak Fadli, Anda mengatakan dia pasti menang, berarti Anda senang seorang Donald Trump itu menang.
Saya melihatnya begini.
Hillary Clinton itu banyak kebijakannya yang destruktif di Timur Tengah dan di dunia.
Karena keinginan atau ke apa namanya penempatan dirinya sebagai polisi dunia gitu ya.
Maksudnya pemerintahan Amerika ketika itu di bawah Demokrat.
Coba kita lihat kebijakan di Libya, di Mesir, Suriah sendiri, dan juga Irak, Afghanistan, dan lain-lain.
Jadi saya melihat destruktifnya.
Clinton itu sudah terbukti, sudah nyata.
Sementara kalau Trump itu kan masih di mulut.
Ya, masih dalam ucapan.
Belum tentu terbukti.
Ada masih doubt kita melihat apakah ini akan dilaksanakan.
Misalnya membangun borders.
Tembok yang besar di.
Kelihatannya dengan pilihan ini kembali.
Karena dia sudah mulai ya menginterview lah istilahnya orang-orang pentingnya.
Sekarang dipilih itu justru memang orang-orang yang.
Dianggap cukup menakutkan ya.
Apalagi sekarang Presiden Donald Trump itu Partai Republik itu sekarang menguasai Senat, menguasai Kongres.
Nanti Supreme Court-nya juga Mahkamah Agungnya itu akan dia yang pilih.
Dan tentu saja ini akan memutarbalikkan banyak sekali kebijakan yang selama ini sudah dijalankan oleh Presiden Obama.
Misalnya kalau dia memutuskan ya TPP, Trans-Pacific.
Partnership tidak jalan.
Karena ini merupakan janji dari kampanyenya.
Dia juga memberikan inilah larangan-larangan terhadap warga Muslim ataupun orang yang masuk ke Amerika Serikat.
Dia misalnya memusuhi Eropa dalam NATO-nya itu.
Apa kira kira yang Anda bayangkan bisa terjadi?
Ya, tentu pasti ada pergeseran-pergeseran.
Bisa memicu satu potensi konflik.
Ya, namun menurut saya seiring dengan waktu.
Coba kita lihat saja hasil pertemuan dengan Obama saja.
Dalam beberapa waktu saja Obamacare saya kira ada diadopsi.
Itu paling tidak dari tone pembicaraannya.
Saya melihat bahwa kita ini masih berandai-andai, ada bayang-bayang ketakutan ya.
Tetapi menurut saya akan baik baik saja.
Apalagi bagi Indonesia.
Republican itu kan lebih inward looking.
Lebih ke dalam lapangan pekerjaan, bisnis.
Mungkin memang ada dampak dampak ekonomi.
Misalnya kalau dia menaikkan suku bunga the Fed gitu ya.
Ya, saya kira banyak investasi akan kembali ke sana.
Tapi di sisi lain kita lihat juga.
Dia tidak akan ikut campur dalam banyak masalah negara-negara lain.
Dia tidak akan menjadi polisi dunia seperti Demokrat.
Intensinya kepada dunia pasti ada.
Tapi misalnya kasus hak asasi manusia.
Pelanggaran-pelanggaran hak asasi manusia yang sering kali menjadi entry point bagi campur tangan Amerika.
Termasuk mungkin separatisme dan sebagainya.
Saya kira itu akan menguntungkan Indonesia.
Dan kemudian dari sisi investasi.
Dia sendiri kan sudah berinvestasi di sini.
Oke, ini sebelum kita masuk ke sana.
Kita masih fokus terhadap reaksi dunia.
Justru yang sekarang saya lihat paling senang dengan kemenangan Presiden Trump ini adalah.
Perdana Menteri Israel.
Karena dia begitu tidak menyukai ya Presiden Obama.
Karena dia berharap bahwa orang seperti Trump itu justru akan memperkuat posisi dia.
Dan masalah Palestine sama Israel itu.
Two nation state itu mungkin tidak akan terlalu didukung oleh seorang Presiden Trump.
Yang kedua itu Rusia.
Yang merasa bahwa mendapat angin ini.
Orang yang simpatik terhadap Vladimir Putin selama ini. Ini.
Pastikan akan ada implikasinya terhadap tatanan global dunia itu sendiri.
Kalau saya melihat dari beberapa pernyataan.
Jewish lobby di Amerika misalnya.
Itu kan cenderung berpihak kepada Clinton.
Bahkan dengan kemenangan Trump itu mereka mengatakan ini adalah pil pahit.
Jadi menurut saya Clinton justru bisa-bisa dia mendorong two state solution.
Seperti yang sudah dinyatakan dalam resolusi PBB.
Arah kepada Palestina merdeka menjadi sebuah negara menurut saya lebih terbuka.
Kalau melihat dari pernyataan-pernyataan lobby Israel dan ini sebelumnya ya.
Memang dalam soal Rusia.
Saya lihat ada kesamaan.
Ya, bisa saja ada satu kesamaan.
Ini sepertinya era orang-orang kuat ya sudah mulai.
Kira ini ada satu pendulum baru.
Mungkin di Prancis ada Marine Le Pen.
marine le pen dan sebagainya
Dan kita lihat di Filipina, Duterte.
Saya kira ini adalah satu kenyataan bahwa masyarakat dan demokrasi itu sangat dinamis.
Dan belum tentu demokrasi juga menghasilkan yang terbaik kan. Iya, nah.
Kita break sebentar, Pak Fadli.
Ini menarik sekali ya diskusi kita kali ini.
Dan juga apa implikasinya terhadap Indonesia.
Kita selain mitra dagang, Amerika Serikat juga merupakan ya salah satu investor terbesar bagi Indonesia.
Nah, bagaimana kira-kira arah kerjasama Indonesia Amerika Serikat di era kepemimpinan Presiden Donald J. Trump?
Kita lanjutkan pembahasannya setelah yang berikut ini.
Lanjutkan pembahasan mengenai prospek hubungan Indonesia dan Amerika Serikat bersama Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat DPR RI, Fadli Zon.
Tadi kita sudah membahas kira-kira dampak ya terhadap seorang Presiden Donald Trump terhadap dunia.
Dan memang banyak yang khawatir ya pada saat ini.
Tapi lebih karena unpredictability itu.
Kita tidak ada, masih belum tahu ini arahnya mau dibawa ke mana.
Karena dalam kampanyenya banyak sekali yang dilontarkan dan ini cukup menakutkan.
Tapi apakah ini bisa direalisasikan?
Dan juga mungkin kesulitan.
Untuk.
Ini kan administrasi lah yang harus dijalankan oleh seorang Trump.
Itu bisa kita prediksi.
Tapi khususnya dengan Indonesia.
Nah, katanya di Indonesia bisa lebih aman karena banyak teman katanya Presiden Donald Trump di sini.
Termasuk Anda salah satunya, Fadli Zon.
Apa kira-kira yang kita bisa dapatkan lah?
Kalau saya melihat itu tadi.
Intention dari Trump.
Pasti akan perbaikan ke dalam negerinya.
Jadi apa pun yang dia lakukan pasti orientasinya seperti yang dia janjikan di bidang ekonomi khususnya.
Adalah lapangan kerja dan sebagainya.
Juta dalam 10 tahun ya kalau tidak salah dan sebagainya.
Menurut saya di sinilah Trump itu bisa meyakinkan rakyat Amerika.
Karena dia lebih ke dalam.
Sementara dunia lebih memperhatikan foreign policy gitu ya.
Nah, menurut saya foreign policy-nya dia akan lebih pragmatic.
Sementara mungkin yang ekonominya betul-betul dia bisa jalankan gitu ya.
Tapi khusus mengenai hubungan dengan Indonesia.
Apalagi kan kita ketahui Donald Trump itu punya banyak bisnis di mana-mana.
Termasuk di Indonesia.
Di Indonesia yang saya tahu pada waktu tahun lalu.
lapangan golf nya itu mungkin salah satu
Ada rencana membangun hotel di Bali.
Salah satu hotel terbesar.
Katanya Disneyland juga katanya.
Dapil saya di Bogor itu.
Di Lido sebetulnya.
Dan memang berjalan ya.
Dan waktu itu Donald Trump sangat mengetahui.
Dia bahkan bicara tentang highway itu.
Perlunya, walaupun dia tidak sebut Bocimi ya.
Bogor Sukabumi itu.
Dia bilang kalau nggak ada itu is impossible.
Dia bilang gitu ya.
Jadi dia sangat sangat memahami.
Investasi dia termasuk di Cigombong.
Itu bersama pengusaha kita.
Nah, kira-kira ke depan ini akan semakin banyak lagi ya.
Karena memang ya terus terang Indonesia perlu ya investasi.
Dengan adanya Donald Trump itu.
Investasi Amerika di kita menurut saya akan lebih.
Lebih certain gitu.
Menurut saya ya.
Kalau kita lihat.
Tanpa menyebut nama.
Ya, terjadi satu perubahan.
hubungan dengan tidak terkenal

jadi itu memang
Dengan tidak terpilihnya Clinton.
Dari satu tempat ke tempat yang lain.
Di Indonesia hubungan dengan Amerika.
Tapi menurut saya itu juga bagus ya.
Orientasi untuk pengembangan investasi.
Termasuk di sektor infrastruktur.
Itu akan menguntungkan kita.
Kalau kita bisa memanfaatkan ya.
Tapi kita punya hotline nggak dengan Donald Trump?
Ini ada yang menarik.
Perdana Menteri Australia.
Memberikan selamat lah kepada Presiden Donald Trump.
Akhirnya dia tuh mendapatkan nomor teleponnya itu.
Dari teman pegolfnya Donald Trump.
Kita ketahui kan.
Ada teman-temannya di sini.
Ada hotline itu yang bisa.
Mempengaruhi lah istilahnya.
Banyak orangnya.
Dan bahkan anaknya juga.
Saya kira sejumlah orang di Indonesia.
Anaknya juga pernah ke sini.
Kalau hubungan itu akan terbuka.
Jadi Anda termasuk yang excited ya?
Dengan terpilihnya sebenarnya Donald J. Trump.
Ini lebih melihat excitementnya itu dari mana, Pak Fadli?
Saya melihatnya begini.
Kalau Clinton kita sudah tahu arahnya bagaimana.
Memang kita tidak tahu.
Saya lihat begini.
Bush Senior kalau nggak salah yang mengatakan.
Jadi menurut saya dia akan lebih pragmatik.
Dan lebih orientasi kepada ekonomi.
Seperti janji dia dalam kampanye.
Terutama itu tadi.
Dia seorang pembangun.
Jadi menurut saya.
Kita Indonesia harus memanfaatkan posisi ini.
Supaya ada imbangan.
Jangan hanya satu poros saja.
Ke Beijing gitu.
Ini Amerika ini adalah investor lama.
Dan saya kira kalau kita punya.
Ada dua imbangan ini.
Tapi Anda sendiri melihat bagaimana
Respons dari masyarakat Indonesia.
Terhadap menangnya Donald J. Trump.
Apalagi dengan kata-katanya yang.
Anti imigran, anti muslim dan lain sebagainya.
Pasti ada kecemasan juga.
Kalau memang ke depan itu diterapkan.
Saya kira tentu.
Tapi kalau saya kan sebagai orang.
Politik melihat ya.
Bagaimana seorang yang berasal dari Partai Demokrat.
Bisa sebegitu jauh.
Dicalonkan oleh Partai Republik.
Tentu dia di dalam kampanye harus agak ekstrim.
Untuk mendapatkan satu posisi.
Itu yang dia lakukan.
Dengan statement-statement yang.
Tapi menurut saya akan sulit dilakukan.
Setelah tanggal 20 Januari.
Harusnya dia menjadi seorang negarawan.
Mudah-mudahan juga yang tidak.
Mengurangi ya kata-kata kontroversial.
Tapi satu lagi.
Nah, ini merupakan janji kampanye mungkin.
Agak sulit untuk ditawar.
Padahal kan kita baru ya kita ingin.
Menjadi bagian dari Trans Pacific Partnership.
Secara pribadi.
Hampir tidak ada gunanya buat Indonesia.
Jadi menurut Anda ini so what lah gitu.
Menurut saya itu TPP.
Bahkan di Amerika.
Itu juga belum tentu menguntungkan.
Apalagi bagi Indonesia, saya heran waktu itu.
Pak Jokowi mengatakan.
Ingin bergabung dengan TPP.
Saya kira TPP ini model yang sangat tidak jelas ya.
Dan kita hanya akan menjadi pasar.
Bagi negara-negara tersebut.
Kita nggak bisa bersaing.
Kecuali kalau kita sudah kuat.
Kita sudah mapan, kita bisa ekspansif.
Tapi kalau kita dalam posisi lemah.
Harusnya agak sedikit protektif.
Dan pasar kita kita gunakan untuk.
Dan proteksionis ini yang kita lihat ya.
Dari masyarakat Amerika memilih Donald Trump.
Karena nanti mereka akan jauh lebih proteksionis.
TPP itu kenapa waktu itu dicanangkan?
Itu adalah untuk mengimbangi kekuatan China.
Misalnya nanti kalau Donald Trump.
Mau tidak mau.
Ini kan berarti ada perang tarif.
Nanti perang perdagangan.
Belum nanti NAFTA mungkin di.
Bagaimana nanti posisi Indonesia?
Bukan saja dari segi ekonomi.
Tapi dengan adanya.
China jadi semakin.
Hakikat politik luar negeri kita kan.
Hakikat juga di dalam.
Bagi kita kan harusnya juga.
Kepentingan keuntungan kita.
Kita ini harus jadi gainer.
Nah, menurut saya kita manfaatkan.
Dulu Bung Hatta kan mengatakan pada zaman dulu.
Masih ada perang dingin.
Mendayung di antara dua karang.
Makanya kita bagian dari non-aligned movement ya.
Nah, sekarang menurut saya apa yang kita mendapat untung dari China ya.
Kita dapat untung, kita dapat untung.
Harusnya kan begitu.
Itu kan memang untuk kepentingan nasional.
Tetapi kita nggak dapat untung.
Menurut saya dengan begini.
Kita bisa lebih fleksibel memainkan.
Politik luar negeri kita.
Strategi perdagangan kita.
Supaya kita tidak didikte oleh satu.
Dengan keinginan Donald Trump.
Untuk tidak terlalu banyak.
Dia mengatakan kalau Jepang perlu.
Ya, jangan melihat ke Amerika Serikat.
Miliki sajalah senjata nuklir.
Jadi ucapan-ucapan itu kan.
Justru membuat kawasan khususnya Asia Pasifik.
Ini agak sedikit gugup.
Karena di lain pihak.
South China Sea atau Laut Tiongkok Selatan.
Ini kan China sudah semakin menunjukkan kekuatannya.
Justru akan terjadi ketidakseimbangan.
Di mana China akan jauh lebih mendominasi.
Kawasan ini, Pak Fadli?
Menurut saya waktu itu kan Trump belum ada penasehat.
Mereka masih dalam satu posisi campaign.
Termasuk di Semenanjung Korea.
Menurut saya sangat penting.
Begitu juga di kawasan seperti Laut Cina Selatan.
Sehingga di sini perlu ada balance of power.
Karena kalau tidak memang.
Bisa langsung terjadi konflik yang tajam.
Gitu ya.
Ada balance of.
dan kekuatan yang lebih kuat
Saya kira kita dunia bisa lebih aman.
Kalau ada satu kekuatan yang terlalu menonjol.
Dan ingin mengubah aturan-aturan yang sudah baku.
Ya, ini sangat berbahaya.
Termasuk misalnya kalau China lebih ekspansif lagi kan.
Tadi ada pernyataan yang menarik dari Pak Fadli.
Inilah salah satu wujudnya.
Yang ternyata bisa juga memberikan hasil yang bagus.
Tapi yang juga tidak bagus.
Ada fenomena sekarang orang orang kuat.
Kita lihat di Turki.
Dalam sosok Erdogan.
Yang semakin lama semakin otoritarian lah.
Dia memenjarakan.
Pers dan lain sebagainya.
Ada di Filipina, Duterte.
Yang punya aturan sendiri.
Sekarang di Amerika Serikat.
Walaupun dia menang.
Sebenarnya kan dia kalah.
Nah, apa kira-kira yang kita bisa dapat aja?
Dan bagaimana Indonesia itu sendiri?
Apa yang kita bisa pelajari?
Dari.
Demokrasi yang berlangsung sekarang di dunia.
Supaya kita juga akhirnya.
Demokrasi kita jauh lebih dewasa.
Tapi lebih menghasilkan hal hal yang positif.
Bukan yang ekstrim.
Bukan yang tiba-tiba ke kanan.
Saya melihat bahwa.
Duterte maupun yang lain itu kan.
Le Pen dan Putin.
Orang-orang yang dianggap kuat.
Pemimpin itu ya harus kuat.
Harus bold.
Di dalam mengambil satu decision, walaupun.
Tapi lihat apa yang dihasilkan Putin.
Bagi ekonomi Rusia luar biasa.
dulu saya ingat sekali tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Itu cadangan devisa itu.
Dia hampir meltdown itu.
Karena Asian crisis ya waktu.
Dalam waktu 5-6 tahun.
Oleh Putin itu bisa sampai 300 miliar US dollar.
Jadi luar biasa. Ya, secara ekonomi ya, tapi secara
Demokrasi justru menurun kualitasnya.
Di sini mungkin nanti akan menemukan pendulumnya sendiri.
Memerangi narkoba luar biasa.
Tapi di sisi lain ini menurunkan jumlah.
Di dalam narkoba.
Mafia narkoba dan sebagainya.
Karena mereka takut.
Tapi dia juga memerangi para kritiknya.
Nah, itu kan tidak bagus.
Ya itu dia.
Saya kira nanti akan menemukan.
Kan pada ujungnya rakyat juga yang akan bicara.
Kalau mereka sudah melihat bahwa ini sudah melewati batas.
Pasti mereka akan bersuara.
Dan itu saya kira tidak bisa dibohongi.
Suara rakyat itu.
Ya, Anda sendiri bagaimana?
Pelajaran bagi Indonesia demokrasi ke depannya, apakah khawatir dengan fenomena semacam ini?
Kalau saya melihat demokrasi.
Udah jalan yang kita pilih sejauh ini.
Banyak kelebihan dan kelemahannya.
Tapi kita harusnya bisa menemukan.
Pola demokrasi kita sendiri.
Demokrasi Indonesia sekarang kan makin lama.
Makin mahal kalau kita lihat.
Akhirnya this is the game.
Untuk orang-orang yang punya uang.
Punya modal atau didukung oleh modal-modal besar.
Sementara mereka yang idealis.
Dari perguruan tinggi mungkin.
Lain sulit untuk ikut terlibat.
Dalam konstatasi demokrasi.
Atau pemilihan bupati ya.
Ini yang menurut saya harus ada evaluasi.
Terhadap demokrasi kita.
Dan yang penting.
Kita tidak lupa ya bahwa.
Kita ini harus negara kesatuan persatuan.
Dan ini yang harus kita pertahankan ya. Kita Kalau itu.
Dan meningkatkan kualitas dari demokrasi itu.
Sehingga partisipasi semua masyarakat.
Juga bisa dirasakan.
Karena ini yang membuat.
Kebanyakan masyarakat Amerika Serikat marah.
Karena mereka merasa selama ini tidak didengarkan kan.
Saya kira kita ini juga negara yang.
Sudah jelas majemuk.
Dan persoalan-persoalan itu.
Sudah selesai di masa lalu.
Jadi kita ini memang.
Negara yang sudah.
Menurut saya harusnya kita anggap ini.
Sebagai satu final form lah.
Gitu. Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Baik, terima kasih.
Ini sempat menelpon Pak Donald Trump.
Untuk memberikan selamat?
Dan saya kira banyak ya.
Dia sekali lagi waktu ketemu itu.
I like Indonesia. Dia.
Begitu ya. Gitu ya. Iya, kita lihatlah nanti. Tampaknya Anda cukup terkesan ya dengan sosoknya.
Terima kasih sekali lagi.
Dan sejauh mana kebijakan Donald Trump.
Berpengaruh terhadap tatanan global.
Pembahasannya akan kita ulas.
Lebih dalam bersama narasumber lainnya.
Saya juga nggak tahu.
Ya, kita kembali dalam Insight Uni Eropa.
Merupakan salah satu kawasan.
Yang akan mengalami dinamika pasca.
Terpilihnya Donald Trump.
Sebagai Presiden Amerika Serikat.
Nah, sejauh mana dampaknya?
Dan bagaimana strategi Uni Eropa.
Saya sudah ditemani.
Oleh Duta Besar Uni Eropa.
Dan Brunei Darussalam.
Terpilihnya Trump, saya ditemani oleh Duta Besar Uni Eropa untuk Indonesia.

seperti yang anda katakan di fransa the netherlands dan jerman
Out from Donald Trump because he's very active on his Twitter. I think a lot of
Of the policies are actually being done on Twitter. And one
The things that he likes to tweet about are things that have huge implications. For example, on the global peace. There is now thoughts that Russia
Might have influenced the direction or the result.
Of the election in the United States. He himself has shown himself to be.
Friends of Vladimir Putin, and Putin obviously preferred to have.
Donald Trump as president as opposed to Hillary Clinton. With this talk.
And there's NATO, distrust towards the alliances and even keeping up the normal.
jadi agak tragis jika tiba tiba hal itu terbatas
Think will be the future of security for the EU, given all these unpredictable and uncertain sort of movements coming from the US? Well, you
perbincangan ini dengan perbincangan mengenai dinamika geopolisi

Ini adalah sesuatu yang kritikal juga untuk us European for long term.
Security. So far, as you know, we have been very much relying on the NATO solidarity, on the NATO.

saya ditemani oleh duta besar uni eropa untuk indonesia dan brunei vincent guérin
kita tadi sudah membahas kemungkinan langgangnya proyek uni eropa itu sendiri
Have signed that he's willing to engage more. We, since the
di mana kandidatnya juga ada beberapa yang dari sayap kanan
vincent tentu saja kita berharap bahwa uni eropa akan berjalan dengan baik
Things to be normalized before we can re-enter.
To strategic partnership with Russia, on Ukraine, Eastern.
Ukraine, on Crimea in particular. And so here, if the US departs from this position, It's worrying, right? There will be a sort of balancing of powers. Well, again,
Let's see what happens in reality after 21st of January. But this is something indeed which is critical for the EU, where we will have to reconsider seriously.
maksud saya dipercaya bahwa yang tersisa tidak akan memilih untuk meninggalkan uni eropa di uk
dan logiknya bahkan di pole dan semua pengetahuan yang mengatakan hillary clinton akan menang
Wing voices that are actually gaining popularity. This is a trend.

Across the Atlantic, and we're certainly concerned about.
The rise of populism within Europe, and we've seen.
Some results here and there. This is a big challenge for our
Leadership, because we have, as everyone in the world, been
bahwa rasional akan menang bahwa suara moderat akan menang
We're doing are right in the long term and that we have to go through.
tentu ini adalah pertanyaan utama yang saya rasa setiap politik berpikir tentang pada pagi
Constituencies. And now that we have election turning around next year.
As you said, in France, the Netherlands, and Germany. Hopefully, we will be able to make the case clear for openness, for further integration in Europe, for also more.
Openness to, well, globalization, migration, channel migration, but migration.
kita tidak harus mencoba untuk menghapuskan perasaan kecewa dari sebagian besar para pemvot
Experiment itself. So it's quite tragic if suddenly the
Thing breaks apart.
We'll take a little break, but we will continue this conversation dengan.
Perbincangan mengenai dinamika geopolitik di Eropa akan kita lanjutkan.
Kita lanjutkan.
Pembahasan mengenai dinamika di Uni Eropa.
Pasca terpilihnya Donald Trump sebagai Presiden Amerika Serikat. Saya ditemani
Oleh Duta Besar Uni Eropa untuk Indonesia dan Brunei, Vincent Guérend.
Kita tadi sudah membahas.
Ya kemungkinan langgeng.
Pentingnya proyek Uni Eropa.
Itu sendiri karena tahun depan akan ada beberapa.
Beberapa pemilu di mana.
Kandidatnya juga ada beberapa yang.
Dari sayap kanan. Vincent.
Kita berharap bahwa Union European would be a stable force, a
Force that keeps Europe together because we need it for peace, for global peace. But we can never take.
Anything for granted these days. I mean,
It was assumed that the Remainers would not choose to leave the European.
Union in the UK. And the logic, even the polls and all.
The experts have said that Hillary Clinton would win, but.
Both were proven wrong. And in Italy, we've also seen the sign that.
Populism is becoming more popular there. So what is the EU doing?
The government level, to try to convince the people and not take it for granted that the rationale would win, that the moderate voice would win, but instead populism would be the chosen path. No, as you rightly
This is.
The key question that I think each of every
Things about in the morning.
Voters that we are doing right.
Again, for them, for their children, for the next generation.
As we're all in the
Just discard the expression of frustration by large part of
What we have to make clear is that the EU project in particular, but also, I guess, more all
Governments are able to provide security for the people.
meskipun mereka mencoba menemukan latar belakang yang berbeda
For the first time since 70 years.
For 70 years in Europe.
The feeling that the next generation.
Will be poorer than the
One. Until now in Europe, like I guess in
Indonesia and in most countries, you have.
Feeling that there was a progress, there was a
Rising income that your
Children will be better off. Now, for the first time, it's a
Diverse. And so people feel
Pressure. And so one of the challenge and one
The aim of the European Union is to show that this project is able.
Deliver growth, income, better.
Growth also, but better security. And
And so this is a big challenge, but we
Our policies to provide better education.
Provide better jobs, to provide also.
saya pikir yang terbaik yang bisa kita biarkan ke generasi seterusnya
In Europe, in the world, it hasn't.
Not that many jobs.
And the other thing is migrants.
Refugees flooding into Europe. Now, I mean,
The EU, it's composed of different countries with different interests, although.
They try to find some common ground.
But what are your feelings?

She will have her election next year and a very strong sort of right wing.
dan hal yang sama dengan brexit
hal logiknya adalah untuk tetap sebagai bagian dari eropa
Optimistic because I believe, of course, and You're still optimistic. Why? Why are you optimistic?
Firstly, because Russian.
I believe that the best thing we can leave to the next
Generation, the best thing which have happened to Europe over centuries.
Would be not to choose somebody like Donald Trump with a very right wing, very protect, bad, bad things, and the same thing with Brexit, the
The logical thing would be to remain as part of the European Union, but it didn't happen.
But even in the short term, I
We have tried as government very hard to show that we were.
satu satunya kursus untuk pengurusan batas
With long delays to developments. Just to give you one example, the European Union has now
A single European.
Corps for Border Management. This is
Which had been discussed for years and years with.
Was putting in place a kind of unified police.
Force, which some countries didn't want. Now.
Because of the migration crisis, this has been decided within a few days almost.
This has been put in place in this last July. So we have.
Now the first common EU border police guards on all the external borders.
Of the EU, and this is something which is much more efficient than before.
Same now on something which is also very sensitive in Europe.
Which means the secondment of workers from some countries to other countries.
This has been very criticized in the past.
Because you had people from lower, let's say, income countries.
Of Southern or Eastern Europe.
Coming to Western Europe.
Low wages, and in a way competing well-established handyman, etc.
This is now rediscussed because one realizes that there is a
Between income and salary.
Etc. So here, these are very concrete concerns of the people where Europe is delivering. But the good thing about Europe and the
Stuff that we admire about Europe.

Of the kind of Trumpism that we see.
Now we hear, for example, the German Chancellor Angela Merkel.
Always saying, we're not, we're going to ban this.
But isn't that going against some of these really fundamental values that democracy stands for in Europe?
Because then basically you're bowing or
Changing or you are denying the whole ideal of democracy.
Which is basically the openness. So you're saying it doesn't work anymore.

Believe strongly that the bedrock.

Of human rights.
Are deeply enshrined not only in our constitution, not
Only in the EU institution, but.
Also, let's say in the vast majority.
Majority, if not all, European.
Citizen. This is something which we learn at school.
We learn respect, etc. It doesn't mean that everybody is respectful, but.
At least we will learn Europe, it's a beacon of hope.
For.
We look to Europe for.
We try to remain.
And to stand up to our values. But it's true that.
This is the dress. This is.
ini diberi tekanan karena
Stress because, well, there's so much developing.
Now, which is unexpected, and so many new influence.
yang harus kita uruskan
With. And so here, I think that yes, we have to.
Accommodate.
New waves of migrants.
It's often a very difficult
Background.
Religious background. So we have.
To accommodate them, to respect their difference.
But also to see how much.
berapa banyak perbedaan ini bisa
Let's say, compliant with our own tradition, with certainly.
The.
Of fundamental.
Rights. Fundamental rights, of course, to
The fundamental rights of.
There was this whole debate about cartoons.
And the whole debate about how
Far can one criticize the other religion?
Cartoons about the Pope.
Cartoons about the Prophet.
Extremely hotly debated, as you know.
And here we have to find the right balance.
Less homogeneous as in the past.
But they still have to be, let's

Oke, so we're not going to.
Of Western liberal democracy.
Under the fears of so.
Choose to sort of.
Retreat into themselves as we've.
Seen a lot of the.
Wing parties, the ones.
Thank you so much.
We will.
Happening in the European.
Coming up and let's.
Terima kasih banyak.
Dan memang terpilihnya.
Menjadi presiden Amerika Serikat.
Tidak hanya akan mengubah.
Wajah Amerika Serikat.
Trump juga akan.
Sebagai negara sahabat.
Indonesia dan Amerika Serikat.
Dapat mengambil peluang.
Nah, Indonesia juga harus.
Dan sikap yang tegas.
Yang dapat mengganggu.
Ya, demikian Insight.
Kali ini. Saksikan kembali.